Pada bulan Juli lalu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta membatalkan pembukaan kembali bioskop yang harusnya dibuka pada akhir Juli.
Namun pada Agustus ini, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memutuskan untuk kembali membuka bioskop yang memang masih belum diketahui kapan rencananya akan dibuka kembali.
Lalu bagaimana respon para warga terkait rencana pembukaan kembali bioskop tersebut?
Jangan dulu deh dibuka, soalnya lagi khawatir banget kan ya.
Kalau di berita masyarakat yang terkena COVID itu kan lagi naik-naiknya, jadi menurut gue jangan dibuka dulu.
Karena dari segi tempatnya bioskop itu kan apa sih tertutup gitu dan lembab juga, jadi mungkin lebih gampang terkena virusnya.
Pembukaan untuk bioskop karena kan kondisi saat ini kalau saya lihat itu kasusnya itu masih tinggi ya.
Kayaknya kalau saya pribadi itu kayaknya.
Jangan dibuka dulu untuk pembukaan bioskop.
Saya pribadi sangat setuju banget ya.
Karena alasannya kita sudah lama tertidur banget, sudah lama nih ya.
Karena COVID, pandemi COVID ini.
Tapi setelah saya baca dari Dinas Pariwisata ya, Pemprov DKI, kita agak dilonggarkan untuk bioskop.
Perlu kehati-hatian dalam membuka bioskop, apalagi itu dalam ruangan tertutup.
Pokoknya menurut saya.
Segala hal yang dilakukan harus dengan penuh perhitungan dan kehati-hatian, itu aja sih.
Ternyata memang beragam pandangan dari masyarakat terkait rencana kembali pembukaan bioskop.
Ada yang setuju, ada juga yang tidak setuju dengan berbagai alasan.
Lalu bagaimana sebenarnya respon dari tenaga kesehatan terkait rencana Gubernur DKI Jakarta yang akan kembali membuka bioskop?
Bioskop itu kan bagusnya adalah dia satu sisi ya.
Jadi dia bukan berhadapan-hadapan kayak restoran makan gitu, enggak.
Tapi dia satu sisi satu arah semua.
Jadi mulut dan hidung.
Satu penonton itu nggak saling kontak.
Ini sebenarnya cukup bagus juga gitu.
Tapi balik lagi, kalau kita bicara soal teori, itu bisa dilakukan.
Implementasi di lapangan bagaimana?
Sejumlah negara seperti Malaysia, Hong Kong, dan Korea Selatan memang telah membuka kembali bioskop dengan berbagai cara pada pelaksanaannya.
Terutama memperketat protokol kesehatan.
Saat ini Pemprov DKI memang belum memastikan kapan.
Depan bioskop akan kembali dibuka.
Hal tersebut dikarenakan pemerintah masih mempersiapkan regulasi yang lengkap agar bioskop dapat kembali beroperasi.